Ya Allah, ada apa ya? Bang, bener ya? Tahun ini abang sudah bisa.
Iya dong. Loh, terus istri abang mau dikemanain coba? Ayo. Paling bentar lagi juga mati.
Apa benar di sini rumahnya Sita? Iya, ibu siapa ya? Saya mau ketemu sama yang namanya
Sita? Di mana dia, ha? Sita itu kakak saya, tapi
Sekarang dia lagi kerja, mungkin pulangnya agak malam. Ibu mau nunggu?
Nggak perlu. Tolong sampaikan sama kakak kamu ya. Jangan suka merebut suami orang.
Dasar perempuan gak bener. Kalau mau cepet kaya, jangan ganggu suami orang.
Dong. Astagfirullahaladzim. Apa maksud Mbak? Ibu tolong aja jangan ngomong sembarangan. Pakai nuduh kakak.
Saya ngerebut suami orang lagi. Eh, apa kamu mau bukti? Tanya sama kakak kamu.
alasan aja dia kerja di cafe tapi tujuannya untuk merebut pemilik cafe
Tapi tujuannya untuk merebut pemilik kafe.
Saya ini istri dari pemilik kafe di mana kakak kamu itu bekerja.
Saya ingatkan sekali lagi ya, jangan coba-coba merebut suami saya.
Asal kalian tahu, saya bisa menyuruh orang untuk menghabisi kakak kamu.
Lia, kakak kamu nggak mungkin seperti itu, nak. Ini pasti fitnah.
Ya kalau nggak mati, ya udah pusing-pusing amat. Abang ceraiin aja dia, ya kan? Ibu! Ibu, ibu, ibu, ibu kenapa, Bu? Ibu kenapa Ibu sakit?
Lagi, Bu. Ibu. Ya ampun, Ibu. Aduh, kenapa nggak ada orang di rumah ini?
Makanya jangan ngelamunin bos aja. Jadi pecah kan?
Apa? Penyakit ibu kumat lagi.
Iya, aku ke sana sekarang ya. Iya. Ibu kamu kenapa lagi?
Kak, kayaknya aku harus cabut sekarang deh, Kak. Penyakit ibu aku kumat lagi, Kak. Ya udah.
Udah, biar aku nanti yang jelasin sama bos. Kamu pulangnya sekarang ya.
Ya, makasih ya. Halo? Apa? Ibu kamu masuk rumah sakit lagi? Waduh. Bapak lagi sibuk nih, lagi banyak kerjaan. Udah deh.
Terserah kamu deh, kamu bawa ke mana kek, ya. Bapak lagi banyak kerjaan. Kamu dengar sendiri kan?
Si tua bangka itu udah kumat lagi sakit.
Sebentar lagi mati.
Kamu tuh apa, Lia?
Gara-gara kakak ibu sakit.
Ada apa sih, Li? Aku bener-bener nggak ngerti ada apa.
Aku tahu Kak, kita nggak punya uang, aku tahu.
Tapi kenapa sih kakak harus menghalalkan segala cara untuk mendapatkan uang?
Jadi uang yang selama ini membiayai biaya rumah sakit ibu.
Itu uang hasil jual diri. Iya.
Astagfirullahaladzim, Lia. Itu nggak bener, Lia.
Demi Allah, Lia. Kakak tuh gak pernah ngelakuin hal yang macam-macam, Lia.
Gak usah bawa-bawa nama Allah kalau kakak lagi.
Oke. Tadi ada perempuan datang sini marah-marah.
Katanya kakak merusak rumah tangga dia.
Kakak merebut suami dia.
Masih belum ngerti juga?
Perempuan itu istri dari pemilik kafe tempat kakak bekerja.
Jelas kenapa aku kecewa sama kakak?
Iya. Semuanya itu nggak benar, Li.
Ibu, Sita nggak bohong, Bu. Semuanya nggak benar.
Sita nggak seburuk yang kalian pikir.
Sita nggak sejahat yang kalian pikir. Itu semua cuma salah paham.
Gak mungkin, gak mungkin perempuan itu tiba-tiba datang ke sini marah-marah.
Kalau nggak ada apa-apa.
Ternyata tuh kakak sama aja sama bapak.
Ibu jadi menderita kayak gini. Gara-gara kakak.
Ibu, Ibu maafin Sita, Bu. Ibu maafin kalau Sita yang buat Ibu jadi kayak gini.
Tinggalkan ibu sendiri.
Ibu tidak mau melihat kamu di kamar ini lagi.
Lebih baik ibu mati karena sakit daripada ibu harus sembuh karena uang tidak halal mendekati suami.
Orang. Udah sekarang kakak pergi, sekarang kakak pergi, udah pergi. Pergi sementara untuk ibu. Pergi.
Kenapa sih kamu tega bicara kayak gitu sama Kak Khalid?
Apa di mata kalian kakak itu udah kotor seperti yang perempuan itu bilang?
Pasti aku udah gak percaya lagi sama kakak.
Rasa hormat aku tuh hilang karena kecewa sama kakak.
Kalau memang kalian udah gak percaya lagi dengan kakak.
Kalau memang kepergian kakak bisa membuat kalian memaafkan kakak.
Kakak akan pergi.
Kakak akan buktikan kalau kakak nggak salah.
Kalau semuanya itu cuma salah paham.
Kakak akan membuktikan semuanya, Lil.
kaka akan buktikan semuanya li
kaka akan buktikan semuanya li
kaka akan buktikan semuanya li
Oi, man.
kaka akan buktikan semuanya li
kaka akan buktikan semuanya li
Gue pengen.
Bebas dari sejuta masalah.
kaka akan buktikan semuanya li
Kepala gua. Gua pusing. Gua udah.
Muak dengan kehidupan gua, tau gak lo? Lo tau gak?
Pan. Nikmatin aja.
Aja apa yang ada di depan mata.
Kita ini sedang melayani.
Melayang-layang ke surga. Dan kita.
Sekarang berada di.
Iya.
Dulu dong.
wah ini bohong wangi dua

kita sekarang berada di neraka